Musim kemarau tak berarti tidak bisa memanen hasil pertanian. Yang dilakukan di mini agrowisata.
Milik Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Surabaya di kawasan Jambangan ini misalnya. Ratusan
Buah melon dipanen di lahan 10 x 15 meter pada musim kemarau. Di tempat tersebut, warga bisa memetik.
Melon dari pohonnya. Bukan hanya itu, pengunjung bisa membawa pulang melon secara gratis dengan
Jatah satu buah per orang. Rasa melonnya gimana, Mas? Manis. Hah? Terus? Seger. Sehat. Ini kan tadi.
Langsung metik di kebun ya? Langsung metik sendiri di kebun. Menurut Kepala Dinas Ketahanan Pangan
Dan Pertanian Kota Surabaya, dengan perawatan dan pemupukan yang benar,
Proses penanaman hingga panen hanya memakan waktu sekitar 3 bulan. Untuk kemarau mungkin.
Melon bagus, ya, blewah juga bagus, yang kalau sudah musim hujan sudah berubah lagi rasanya.
Sudah nggak manis lagi. Untuk pembelajaran kepada masyarakat, kalau memang punya lahan-lahan.
Bisa dimanfaatkan. Panen melon ini menjadi edukasi bagi warga Surabaya agar memanfaatkan lahan kosong di perkotaan.
Selain itu, menanam melon bisa menjadi alternatif saat lahan tidak bisa ditanami padi pada musim kemarau.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.